Mengacu pada data terbaru dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta menunjukkan bahwa ada tren penurunan untuk bed occupancy ratio atau tingkat keterisian tempat tidur di ruang isolasi 140 rumah sakit rujukan yang ada di ibu kota.
Dan ini juga terlihat dari tetap tingginya angka kasus kematian harian yang tercatat baik di Jakarta maupun juga secara nasional di Indonesia yang angkanya masih di atas 200 kematian per harinya.
Pertanggal 3 Maret 2022 tercatat ada 232 angka kematian harian.
Di samping tambahan 37.259 kasus baru.
Sementara itu di Jakarta,
Per tanggal 3 Maret kemarin.
Angka kematiannya tercatat mencapai 20 kasus, sebenarnya menurun jika dibandingkan 2 pekan yang lalu yang angkanya masih berada di atas 60 kasus.
Berdasarkan catatan dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia menunjukkan bahwa dari 34 provinsi, setidaknya ada 15 provinsi yang sudah mulai menunjukkan adanya tren penurunan untuk kasus aktif terkait dengan COVID-19.
Di antaranya adalah DKI Jakarta, Banten,
Bali, Jawa Barat, dan lainnya.
Mahardika Utama, Aryo Asmoro, Jakarta.